Itu kayak mobilnya Pak Randy. Mau ke mana?
Aku seneng deh di rumah Ovan.
Ovan baik banget.
Tante Jessy juga baik banget.
Aku seneng banget.
Akhirnya ada Mbak Andin sama Reina di sini.
Mereka kira-kira nginepnya berapa lama ya, Pak?
Seorang ibu, Pak.
Papa perhatikan sikap kamu terlalu keras sama Elsa.
Elsa itu masih istri kamu.
Tolong kamu kendalikan diri kamu, Noh.
Jangan selalu menyalahkan Elsa.
Dia berjuang sendiri melahirkan anaknya.
Dan itu gak mudah, Noh.
Kalau soal melahirkan itu hal yang lain, Pak.
Tapi aku sangat yakin.
Siapa pun gak bisa mengendalikan dirinya.
Kalau berhadapan dengan Elsa sebagai istrinya.
Papa tahu sendiri sikapnya kayak apa.
Pernah berbuat salah.
Kesalahan yang sangat besar.
Kamu sendiri juga gak luput dari kesalahan.
Dan Elsa baru aja melahirkan anak kalian, Om.
Kamu nggak tahu kan keadaan Elsa saat ini?
Dia itu lelah mental dan fisik.
Gak pantas sebagai seorang suami itu.
Selalu bersikap keras dan selalu menyalahkan Elsa.
Dan beri dukungan Elsa.
Seandainya Elsa masuk kembali ke penjara.
Kamu tetap akan mempertemukan Elsa dengan Keisha anaknya.
Karena hal yang terberat bagi Elsa saat ini adalah.
Berpisah dengan anaknya.
Aku mau kantin dulu, Pak.
Papa langsung aja ke ruang tunggu ya, Pak.
Sepertinya sudah sangat sulit buat Nino memaafkan Elsa.
Sepertinya rumah tangga mereka sudah tidak bisa diselamatkan lagi.
Saya mau tanya.
Hari ini ada pasien yang bernama Andini Karisma Putri.
Datang ke sini untuk periksa kandungan.
Sebentar saya cek dulu.
Belum ada, Pak.
Belum ada ya? Iya. Mbak, saya mau minta tolong. Jadi
Istri saya, Ibu Andin ini datang ke sini.
Oh iya, baik, Pak.
Aku sama Rena ke rumah sakit dulu ya.
Temenin mama dulu ya.
Melihat adik aku.
Kakak yang baik kamu.
Ya. Hati-hati ya sayang, hati-hati ya Mbak. Iya.
Kalau gitu duluan, assalamualaikum.
Ya Allah.
Di sini cucuku Keisha sakit.
Sedangkan di Jakarta, Andin dan Al bertengkar.
Kenapa masalah harus datang berbarengan ya Allah?
Mama seneng banget kamu selamat, sayang.
Mama tuh udah khawatir banget sama keadaan kamu dan bayi kamu.
Makasih, Ma, atas perhatiannya.
Selamat ya, sekarang kamu udah jadi ibu.
Dan Mama seneng banget.
Ternyata kamu udah memberi nama Keisha ke anak kamu.
Itu kan nama pemberian mama ya dulu.
Elsa, gimana keadaan Keisha sekarang?
Keisha masih terus diobservasi, Ma.
Dan diharapkan HB-nya naik lagi hari ini.
Kita semua berdoa ya buat Keisha.
Mudah-mudahan cepat pulih.
Mama juga kepingin gendong cucu mama.
Kok gak kelihatan, Pa?
Tadi. Aku juga mau Keisha cepat sembuh.
Saat Keisha sembuh.
Berarti aku akan kembali ke lapas.
Dan berpisah dengan Keisha.
Dalam waktu yang cukup lama.
Rasanya aku gak sanggup bayangin harus berpisah sama Keisha.
Aku datang ke sini untuk menegaskan, Elsa.
Kalau ini terakhir kalinya kita ketemu.
Dan aku udah gak mau kenal lagi orang macam.
Nino jangan pergi, Nino.
Kamu emang gak mau ketemu sama anak kamu?
Kalau soal anak itu.
Kita tunggu aja sampai dia lahir.
Sekarang Keisha sudah lahir.
Aku bisa merawat dan membesarkannya.
Sepertinya sudah waktunya sekarang.
Untuk aku menceraikan.
Elsa.
Kalau aku bisa memulai hidup baru.
Hidup sendiri bersama Keisha putriku.
Itu kayak mobilnya Pak Randy.
Aku seneng deh di rumah Ovan.
Ovan baik banget.
Tante Jessy juga baik banget.
Pak, aku seneng banget.
Akhirnya ada Mbak Andin sama Reina di sini.
Mereka kira-kira nginepnya berapa lama ya, Pak?